Kita bergeser ke kejahatan perbankan setelah 2 minggu bergulir.
Bank BRI akhirnya lapor ataupun juga melaporkan kasus ini ke Polres Mataram.
Jadi setelah 2 minggu ya baru dilaporkan.
Terkait kerugian 1,8 miliar lebih dari 400 nasabah yang hilang.
Karena diambil oleh orang tidak dikenal melalui mesin ATM.
Hingga kini polisi masih menyelidiki pencurian uang nasabah tersebut.
Bank BRI Cabang Mataram, Nusa Tenggara Barat.
Melaporkan ke polisi karena rugi 1,8 miliar lebih.
Dari 400-an nasabah BRI yang mengalami kehilangan uang secara misterius.
Di Bank BRI selama 2 minggu terakhir.
Laporan tersebut diberikan kepada penyidik Reskrim Polres Mataram.
Bersama penyerahan data rahasia bank untuk ditindaklanjuti penyelidikannya.
Selain itu, bank juga menyerahkan rekaman CCTV pelaku scammer.
Yang sedang melakukan aktivitas penggantian dan modifikasi mesin ATM.
Dari pihak BRI bahwa sampai saat ini.
Kerugian setelah diinventarisir kurang lebih 1,8 M penyampaiannya.
Dan jumlah nasabah sekitar kurang lebih 400-an.
Karena sampai saat ini dari pihak BRI pun masih mengkalkulasi.
Menginventarisir berapa nasabah yang mengalami kerugian.
Maupun jumlah dana yang
Diambil oleh pelaku ini.
Sementara itu, Bank BRI masih melayani pengembalian uang nasabah yang hilang.
Dengan menerapkan prosedur pemeriksaan atau investigasi terhadap nasabah.
Yang mengalami kehilangan uang.
Bank BRI enggan merinci berapa jumlah uang yang dikembalikan kepada nasabah.
Dari sini kita menjalankan operasionalnya aja.
Bagaimana proses pembayarannya itu kita lakukan.
Tapi kalau proses pembayarannya seperti apa dia?
Proses pembayarannya ya kita lakukan ada investigasi.
Pembayaran dilakukan kalau memang itu betul skimming gitu, Pak.
Dengan data tambahan dari bank,
Polisi berharap bisa segera mengungkap pelaku scamming yang diindikasikan.
Telah melakukan aktivitasnya di 5 ATM yang tersebar di Lombok.
Lalu Rahmat Juniadi, Mataram, NTB.